Kang. Memang iya bersih, tapi kelihatannya jadi culun. Maaf, Kang. Kenapa minta maaf? Kamu culun itu nggak bikin saya rugi. Kayak di
Taksi ya. Kenapa kayak di taksi?
Gak ada penumpang lain.
Kamu kok ke pasar siang?
Mau belanja apa?
Mau silaturahmi.
Tamunya yang gendut itu, Kang.
Iya, itu yang bikin saya kesel.
Perlu saya hajar, Kang?
Tunggu perintah dari saya.
Nggak usah, kamu di sini aja.
Ini dari Mama.
Buat apa repot-repot bawa kue segala?
Itu tanda terima kasih.
Kemarin dompet saya yang hilang udah pulang.
ya udah pulang
Silahkan atuh duduk.
Kamu kelihatannya kayak lagi seneng.
Eh, Amin tahu nggak?
Apa yang Amin gak tahu?
Yang barusan kamu tanya, Amin tahu nggak?
Imas juga baru tahu.
Sebenarnya kamu mau cerita apa sih?
Anak buahnya Kang Mus di pasar ada yang lucu.
Siapa namanya? Belum tahu.
Sebenarnya Imas sudah ngobrol, tapi belum kenalan.
Badannya tinggi, gede, tapi nggak serem.
Kang Komar lagi cemburu ya?
Cewek tadi terlalu muda sama terlalu cantik buat Kang Komar.
Menurut saya, Kang Komar itu lebih gampang digeser daripada Bos Jamal.
Kita sama-sama tahu kelemahan Kang Komar.
Itu yang pernah dipakai sama bos Jamal.
Buat ngerongrong Kang Komar.
Kalau Bos Jamal gimana?
Dia punya ambisi buat geser Kang Mus.
Kalau berhasil, posisi dia sekarang pasti ditinggal.
Kang Komar pasti ditendang juga.
Ada dua posisi yang kosong yang ditinggalin.
Saya harus ada di salah satunya.
Kalau di jalanan, saya punya saingan.
Kalau di pasar, saya berani ngalahin.
Berarti kita harus terus tempel Bos Jamal.
Iya, terutama saya.
Biarpun saya selama ini dianggap anak tiri sama Bos Jamal.
Yang ngasih kerjaan ke kita.
Dia ngasih kabar.
Besok dipanggil wali kota.
Dia mencoba mengulur waktu.
Karena kebetulan sedang di luar negeri.
Warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Sudah berhasil menarik simpati dan rasa belas kasihan dari wali kota.
Sebelum persoalan kita menjadi rumit dan kita gagal.
Saatnya kita bermain.
Keras.
Aku.
sebelum kita gagal
Siap. Buruan.
Andai kamu berwarna hijau.
Yang membuat persoalan kita menjadi rumit.
Masih bisa bikin retak tulang rusuk.
Itu hobi saya yang jarang tersalurkan, Bos.
Ini saat yang tepat.
Untuk menyalurkan hobi kamu.
Kalau sampai patah sekalian bagaimana, Bos?
Retak saja itu sudah cukup.
Kinanti mau pergi sebentar.
Tapi jangan nyuruh Kang Mus atau anak buahnya ikut campur masalah Kinanti.
Kinanti tahu Kang Mus itu ngejalanin tugas dari Papi.
Kinanti juga tahu kalau Papi ngasih tugas ke Kang Mus karena Papi sayang sama Kinanti.
Mau ngejaga Kinanti.
Tapi Papi harus tahu.
Kinanti gak suka.
Keras. Ini resikonya besar.
Sebelum melakukan tindakan apa pun, kasih tahu saya dulu.
Udah berapa hari ini kamu gak ada kabar.
Aku lagi bete, gak ada kerjaan.
Kerjaan yang ngikutin sama ngintipin yang pacaran itu gimana?
Mungkin kita ngikutin sama ngintipinnya harus lebih dekat, biar lebih jelas.
Bukan itunya yang gak jelas, kerjaannya nggak jelas.
Aku juga nggak tahu buat apa.
Terus nggak tahu juga kelanjutannya gimana.
Ketemuan yuk. Kita udah lama gak makan bakso cuanki berdua.
Di tempat biasa aja.
Sekalian ada yang mau aku omongin.
Ya nanti aja kalau kita ketemu. Berangkat sekarang.

Adit.
Ada hubungan sama anaknya Bahar?
Mama harus tahu.
Dia bilang sudah berapa hari gak ketemu.
Masih suka teleponan?
Mama harus tahu.
Dia bilang sih enggak.
Gak tahu.
gak tau mama tuh
Tahu.
Kelamaan nunggunya kan?
Enggak. Kamu pesen minum dulu ya.
Gak usah, kayaknya aku gak lama.
yang mau kita omongin kan masalah serius
Yang mau kita omongin kan masalah serius.
Adit itu belum nyerah.
Bisa aja dibohongin kita.
Apalagi anaknya Bahar itu cantik.
Cariin yang lebih cantik.
Maksud Papa, kita nyariin jodoh buat Adit.
Anak sekarang mana mau dijodohin.
Kita cari yang lebih cantik dari anaknya Bahar.
Masa sih kalau lebih cantik dia nggak mau?
Pah, cinta itu dari hati, bukan dari mata.
Tapi sebelum ke hati kan dari mata dulu.
Sebelum kita terlanjur jauh.
Gak usah kita terusin ya.
Biar gak tambah sakit.
Memangnya kamu bisa merubah pandangan orang tua kamu ke aku?
Ke papi aku.
Nikah itu bukan cuma urusan dua orang, Dit.
Tapi urusan dua keluarga.
Kamu sebaiknya lupain aku.
cari yang lain
cari yang lain
cari yang lain
Cari yang lain.
Mungkin ini sakit buat kita.
Tapi menurut aku.
Ini lebih baik.
Daripada kamu harus nyakitin perasaan orang tua kamu.
Terus keadaan ini akan merembet.
Jadi nyakitin perasaan papi aku.
Terserah siapa saja.
Asal jangan anaknya Bahar.
Atau orang lain seperti Bahar.
Apa kata orang kita punya menantu anak preman?
maafin aku ya dit
Tiga bulan. Baru.
Sebentar, tapi banyak kesannya.
Buat aku. Oh, kamu ngomongnya.
Ke Jakarta cari kerja.